Kejaksaan Agung mengungkapkan kasus kelangkaan minyak goreng masih dalam penyelidikan intensif.
Tersangka atau pasal-pasal yang dikenakan bisa saja bertambah.
Namun demikian, hingga kini kejaksaan masih belum mengungkap berapa kerugian negara.
Sejak penyidikan kasus kelangkaan minyak goreng hingga kini,
Kejaksaan Agung telah memeriksa 7 ahli dan sekitar 30 saksi.
Kemudian melakukan penggeledahan di 10 tempat dan memeriksa lebih dari 160 dokumen.
Selain itu terdapat barang bukti elektronik, namun Kejaksaan Agung masih belum bisa mengungkap isinya.
Penyidikan pun masih berlangsung sehingga jumlah tersangka masih bisa bertambah.
Saat ini ada 4 orang yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Satu di antaranya merupakan Dirjen Perdagangan Luar Negeri Kementerian Perdagangan. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua.
Serta tiga lainnya dari korporasi. Teman-teman.
Kenapa ISW ditetapkan?
Tetapi ketika diizinkan ekspor,
Kita pastikan tidak melakukan pengecekan.
Atau dari alat bukti lain memang sudah mengetahui bahwa kewajiban ini tidak terpenuhi.
Kira-kira seperti itu.
Jadi ISW ditetapkan tersangka.
Karena memang adalah pejabat yang paling punya kewenangan.
Untuk meneliti pengajuan-pengajuan ekspor tersebut.
Kenyataan itu diizinkan.
Memang faktanya tidak terpenuhi.